Kita selain mendorong TNI Polri, kemudian berbagai asosiasi.
Kita juga pernah minta bantuan jajaran kejaksaan tinggi.
Dan jajarannya di wilayah Provinsi Kepri.
Melaksanakan pekan-pekan vaksinasi lansia.
Dan kita jaring lansia di kabupaten kota melaksanakan itu.
Sehingga alhamdulillah 63,28% ini akan kita kejar kembali.
Sampai nanti di akhir Oktober mudah-mudahan kita bisa mencapai 90%.
Bahkan hampir rata-rata kegiatan vaksinasi lansia ini
Kita iringi dengan memberikan sembako kepada mereka.
Nah, itu kesempatan kita mengedukasi mereka.
Bahkan melalui para ustadz dan yang lainnya kita lakukan itu.